Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi sudah berkoordinasi dengan Pemprov DKI Jakarta.
Mengenai perluasan kebijakan ganjil genap, namun masih akan mengevaluasinya.
Untuk mendapatkan hasil yang terbaik seperti dari aspek waktu menurutnya.
Tidak perlu diterapkan saat hari libur. Sedangkan untuk jalur, dan memang tidak diterapkan pada saat hari libur ya.
Sedangkan untuk jalur dititik beratkan terhadap alternatif yang bisa dilintasi pengendara.
Ngomong soal jalur, itu yang akan kita bahas ya.
Mengenai waktu, kalau pagi sama sore mungkin oke.
Tapi Sabtu Minggu gimana? Sabtu Minggu sebaiknya tidak.
Jalur mana gitu, mungkin supaya orang itu punya pilihan ya.
Makanya kita akan evaluasi apa yang sudah ditentukan.
Kita evaluasi dalam minggu ini.
Dalam minggu ini akan kita berikan catatan kepada DKI.
Seperti yang sudah tadi saya sampaikan dan gambarkan sedikit, kawasan ganjil genap di DKI Jakarta diperluas.
Kemudian langsung tuh ramai sejak tadi sekitar pukul 10 pagi.
Perdebatan di media sosial, kemudian di grup WA.
Kenapa ini diterapkan?
Apa dasarnya dan seberapa besar sebenarnya perkiraan dampak perluasan ini?
Dampaknya terhadap polusi di ibu kota.
Kira-kira target penurunannya.
Seperti apa? Lalu siapa yang dirugikan dan diuntungkan dari kebijakan ini?
Kita bahas malam ini bersama narasumber di studio ada Syafrin Liputo.
Kepala Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta.
Pak Syafrin, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini di studio. Terima kasih atas waktunya.
Kemudian ada Haria Dillon, Sekjen Masyarakat Transportasi Indonesia.
Mas Arya, terima kasih sudah hadir malam ini.
Saya ke Pak Syafrin dulu. Pak Syafrin.
Kajian perluasannya ini sudah berapa lama sih sebenarnya dikaji?
Kan pertama keluar instruksi gubernur.
Kemudian dilihat alternatifnya nih. Oh, salah satu alternatifnya yaitu.
Peluasan nih ganjil genap gitu kan berarti?
Ya, baik. Analisa evaluasi ganjil genap ini sebenarnya sudah kami lakukan.
Setelah satu semester kemarin diterapkan untuk Jakarta.
Jadi sejak bulan Juli itu kita langsung melakukan evaluasi menyeluruh terhadap.
Implementasi ganjil genap kemarin di Yang sudah berlangsung selama ini ya.
Nah, kemudian kita lihat dari dua aspek yang kita nilai secara menyeluruh.
Pertama adalah terkait dengan kinerja lalu lintas.
Berdasarkan evaluasi ternyata kinerja lalu lintas pada koridor itu di waktu yang ditetapkan.
Itu kinerjanya meningkat dari sisi kecepatan, kemudian dari sisi jarak tempuh waktu.
Kinerja meningkat itu artinya tidak ada kepadatan di situ ya?
Ya, tidak ada kepadatan. Kemudian yang berikutnya yang meningkat adalah dari jumlah pengguna angkutan umum pada koridor itu.
Yang tidak kalah menarik dari hasil evaluasi kami bahwa ternyata.
Penerapan ganjil genap itu memperbaiki kualitas udara pada koridor.
Jadi artinya setelah ada ganjil genap, kualitas udaranya meningkat.
Karena memang sumber polutannya kita kurangi.
Nah, oleh sebab itu inline dengan penetapan instruksi gubernur kepada kami.
Bahwa kita harus melakukan perluasan, ini langsung kita kaji.
Kami melihat beberapa alternatif, kemudian ini kita simulasi.
Kita coba lihat berbagai masukan dan akhirnya dari hasil itu kita dapatkan.
Dua aspek tadi yang optimum adalah yang empat koridor jalan ini.
Ya, empat koridor jalan ini yang kita lihat itulah yang paling optimum.
Karena ditinjau dari PP 32 2011 ada empat aspek yang harus dilihat.
Iya, oh yang pertama terkait dengan visi rasionya.
Dari sisi.
Volume per kapasitas di ruas jalan.
Kemudian dari sisi kecepatan.
Berikutnya adalah dari aspek ketersediaan layanan angkutan umum.
Dan yang terakhir adalah tentu perbaikan kualitas lingkungan.
Nah, kesemuanya empat koridor ini setelah kami lakukan simulasi itu yang terbaik.
Oke, tapi kalau misalnya sekarang dilihat.
Mas Arya, bagaimanapun perdebatannya langsung ramai.
Soal perluasan ini kan sudah berkembang seminggu terakhir nih.
Kalau menurut Anda dari koridor-koridor itu visible atau tidak sih sebenarnya?
Karena kan koridor itu selama ini menjadi alternatif dari.
Ganjil genap existing kan sebenarnya.
Artinya menurut Anda ini sebenarnya visible atau tidak diperluas di koridor-koridor itu?
Jadi pertama gini, akan selalu ada bias kepemilikan kendaraan.
Dalam perdebatan media sosial tadi yang Mbak sampaikan.
Jadi yang kalau udah punya mobil selama ini udah berkendaraan roda 4 gitu ya.
Dia pasti akan mikirnya ke sana. Sedangkan kan selain ada rute alternatif yang sekarang.
Orang lagi cari, kan moda alternatifnya udah ada.
Ya kan? Jadi kalau dibilang visible kan Dishub juga nggak apa Sudah. sudah disediakan ya.
Park and ride. Nah, itu mungkin yang
Menurut saya bisa dikaji ulang untuk.
Untuk segmen-segmen yang lainnya saya kira.
Ini kan ada.
Masa satu bulan ini ya Pak ya.
Untuk mempelajari itu. Tapi saya kira itulah.
Perlu dilakukan dan saya tahu.
Teman-teman di DKI.
Pak Kadishub sudah.
Sudah melakukan sosialisasi juga.
Dan ini kan diberi waktu.
Gitu ya, kurang lebih ya. Dalam satu bulan ini.
Selama masa penyesuaian ini, Pak Syafrin,
Oke lah kalau misalnya.
Alternatifnya sudah ada.
Tapi mungkin kemudian ada.
Alternatif lain yang mungkin diambil oleh mereka.
Yang biasa menggunakan mobil misalnya.
Beralih ke roda dua. Dan itu.
Juga rupanya sudah menjadi concern DKI.
Karena memang roda dua pun juga kemudian.
Meningkat ketika ganjil genap itu diberlakukan.
Kalau misalnya alternatif.
Ini diambil bukan.
Artinya peningkatan
Kualitas udara itu juga akan
Sulit tercapai karena kayak
Bergantian, oke mobilnya kurang, tapi.
Kemudian diganti motor. Jadi kan apakah
Pengaruhnya itu juga kemudian sudah dihitung?
Ya, untuk keberadaan roda dua.
Pada areal ganjil genap.
Memang kemarin ini.
Kita sempat kaji, bahkan angkanya.
Di angka 72%.
72% komposisi roda dua.
Tapi tadi saya sudah sampaikan.
Dari hasil analisa evaluasi.
Dia 72% tapi tidak berpengaruh.
Signifikan terhadap kualitas.
Udara. Jadi begitu ada ganjil.
Genap kualitas udaranya membaik.
Tidak ada ganjil genap, kualitas udaranya.
Turun begitu drastis. Artinya memang.
Dari aspek kendaraan bermotor.
Empat yang signifikan.
Untuk menyumbang polutan.
Dan kemudian ada satu hal.
Sampaikan adalah memang pada.
Saat kita mendesain.
Alternatif, kita juga sudah memperhatikan.
Jaringan jalan alternatif.
tidak ada alternatifnya
Tetapi yang kami inginkan adalah DKI.
Ingin melakukan perubahan.
Cara bertransportasi masyarakat Jakarta.
Di sini kita sudah deliver.
Layanan angkutan umum yang baik.
Bahkan ada MRT dari Lebak Bulus.
Sampai dengan Bundaran HI.
Nah, yang dipikirkan masyarakat atau Mbak Putri tadi adalah.
Saya akan lewat jalan alternatif mana?
Ini harusnya keliru.
Yang dipikirkan itu adalah.
Alternatif saya di situ modanya apa?
Ini yang harusnya ditanya ke Pemprov.
Bapak menetapkan ganjil genap.
Untuk naik itu. Karena kami sudah memikirkan.
Masyarakat ini difasilitasi.
Oke. Tidak memfasilitasi.
Kendaraannya, tapi mau.
Pergerakannya yang kita fasilitasi.
Nah, sekarang kalau misalnya alternatif pergerakan nih, oke.
Saya misalnya sudah mencoba di.
Wilayah Kampung Melayu untuk Transjakarta.
Waktu tunggunya itu masih cukup lama.
Itu kemudian apakah juga
Akan diperbarui terkait itu?
Untuk kualitas layanan Transjakarta.
Dan angkutan umum lainnya.
Punya program namanya Jaklingko.
Nah, dalam Jaklingko ini.
Seluruh standar layanan.
Angkutan umum kita, apakah Transjakarta,
Ada bis kecil, bis sedang, bis besar.
Ini kita sama, mengikuti standar yang sama.
Nah, dengan pola ini.
Koridor yang kita sudah tetapkan.
Ganjil genap ini akan.
Kemudian kapasitasnya akan.
Terhadap jangkauan terhadap.
Koridor dengan angkutan umum yang
Tadinya misalnya belum terintegrasi.
Tahun ini kita akan push. Oke.
Tahun ini kami sudah ada.
Per hari ini.
Bis kecil, bis sedang, dan bis besar.
Yang terintegrasi. Artinya.
Jika kita melihat peta secara
Dengan indikator visi rasio.
Kemudian tingkat kecepatan.
Dan juga layanan angkutan umum.
Semuanya sudah bisa diterapkan.
Ganjil genap pada koridor utama.
Jakarta. Tapi kembali lagi.
Saya sebutkan bahwa kenapa.
Kemudian tidak semua dilakukan secara
Masif karena kami ada amanat.
Tentang RT RW 2030 Jakarta.
Kita harus membentuk kawasan.
Pengendalian lalu lintas.
Nah, jika kita lihat petanya.
Ini sudah membentuk kawasan.
Tinggal kawasan.
Peta ganjil genap itu nanti.
Ini sudah membentuk kawasan.
Dan kemudian dari sana.
Nah, dari peta ini.
Kita bisa lihat tadi disampaikan.
Nanti akan ada.
Di dalamnya kita akan melakukan.
Berpikir masyarakat terhadap transportasi.
Yang sebelumnya dianggap.
Parkir itu adalah fasilitas.
Yang harus disiapkan dalam rangka.
Pergerakan kendaraan masyarakat.
Ke depan parkir ini.
Kita akan jadikan instrumen.
Pengendalian lalu lintas.
Sesuai Ingub 66 tadi bahwa.
Salah satunya adalah.
Pengenaan parkir yang tinggi.
Kita lihat, kita petakan, kemudian.
Sistem transit kita di sanalah yang.
Akan utama parkir tinggi.
Memang salah satu tugas.
Kami berikutnya adalah.
Itu dilakukan secara paralel dengan ini atau ada jedanya?
Jadi misalnya sekarang ganjil genap.
Satu bulan ke depan akan.
Sosialisasi kemudian juga akan dilihat.
Oleh Kementerian Perhubungan ya.
Evaluasinya seperti apa, lalu parkir.
Juga dilakukan atau bagaimana ini?
Itu akan paralel. Oke.
Jadi ini akan paralel. Kenapa kemudian?
Ganjil genap tidak sepanjang hari.
Kita lakukan sepanjang hari.
Tentu untuk jangka pendeknya.
Cukup baik. Tapi jangka panjang seperti
Kata Mas Arya, ini menjadi.
Tidak efektif. Dan oleh.
Sebab itu kita tetapkan.
Pagi jam 6 sampai jam 10.
Siang sorenya adalah 6.
enam belas sampai dengan jam dua puluh satu
Di tengah ini aktivitas.
Masyarakat cukup tinggi. Nah, oleh sebab
Itu untuk memfasilitasi itu kita.
Pengenaan tarif parkir yang tinggi.
Pada luasan parkir.
Dan ini kita akan tetapkan juga misalnya.
Perubahan paradigma. Oke.
Selama ini penyediaan parkir dianggap bahwa.
Tetapi ke depan.
Kita akan coba mengatur.
Sehingga instrumen parkir ini.
Memang benar-benar menjadi instrumen.
Pengendalian lalu lintas. Oke.
Mau tidak mau harus dipaksa begitu ya kurang lebih.
Kalau misalnya untuk katakanlah.
Katakanlah sekarang Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mengubah paradigma kemudian.
Mengubah budaya bertransportasi.
Masyarakat, katakanlah begitu. Tapi bagaimanapun.
Mas Arya, bagaimanapun Jakarta.
Tidak hanya warga Jakarta saja yang sehari-hari.
Kalau misalnya mereka yang bekerja di Jakarta.
Tapi kemudian tinggal di luar negeri.
Sorry, tinggal di luar Jakarta.
Di wilayah Bekasi.
Kemudian wilayah penyangga Jakarta.
Itu juga kemudian.
Ada masalah karena mereka melihat.
Perluasan ini juga sebagai masalah nanti.
Setelah jeda dijawab ya soal itu. Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Arya, bagaimanapun kan juga.
Ada mereka yang datang ke.
Wilayah Jakarta. Kemudian dari
Luar Jakarta yang mungkin biasanya membawa mobil.
Alternatifnya sekarang apa nih kalau misalnya dari.
MTI yang bisa dilakukan?
Ya, saya kira justru mereka sih yang.
Paling menikmati misalnya.
MRT gitu ya. Yang
Lebak Bulus itu bukan warga Lebak Bulus mayoritas.
Justru dari warga Tangerang. Jadi saya kira.
Itu udah selama.
Kita bangun terus.
Angkutan umum massal.
Moda Raya Terpadu ini itu.
Sangat membantu bagi yang.
Komuter ini ya yang.
Tinggal di luar batas wilayah.
Kalau misalnya sekarang soal.
Udara bersih, katakanlah begitu. Yang
Kemudian dikeluarkan instruksi gubernur ini.
Berapa persen sih perhitungannya dari teman-teman?
MTI itu bisa dikurangi dari pengendalian.
Seperti ganjil genap seperti ini?
Nah, itu yang juga saya mau sampaikan di sini bahwa.
Memang karena ini ingupnya.
Tujuannya adalah polusi ya, mengurangi.
Polisi, saya kira dinas terkait.
Langsung memantau gitu.
Efektivitas ini. Jadi sekarang.
Baseline-nya sebelum melakukan.
Kegiatan seperti apa.
Ya, nanti sebulan.
Sebagai masa transisi itu.
Ada nggak naik turunnya kan?
Berarti kan udah sebulan ini gitu. Sebulan ini akan dilihat. Nah, itu harus.
Tetap dilaporkan supaya nanti.
Gubernur juga paham bahwa oh.
Ini adalah seberapa besar efektivitas ini.
Jadi itu saya kira.
Siklus kebijakan yang baik.
Saya kira sudah dilakukan, saya kira teman-teman dari dinas terkait.
Juga udah punya alat ukurnya, tinggal.
Sampaikan ke masyarakat seperti.
Pak Syafrin lakukan hari ini.
Tapi Pak Safrin, target pengurangan.
Emisinya seberapa tinggi sih target pengurangan?
Polusinya dari ganjil genap.
Kemudian ada soal parkir.
Karena kan itu semuanya.
Sudah ditelaah oleh teman-teman Pemprov.
Dengan baik dan kemudian pasti sudah ada.
Jadi untuk mengurangi.
Sekarang itu berdasarkan data.
Sampai dengan 75%.
Pencemarnya dari transport.
Nah, artinya begitu kita melakukan.
Kebijakan ganjil genap.
Secara kasarnya misalnya hari ini
Sendiri yang bisa.
Turun untuk perbaikan kualitas udara.
Sumber pencemarnya turun.
Itu pada saat existing kemarin?
Ganjil genap existing kemarin.
Dan oleh sebab itu sekarang sebelum kita.
Terapkan di 9 September.
Di tambahan koridor ini.
Ini kita akan lakukan pengukuran.
Dihitung juga. Ya, kita ukur kemudian.
Kita bandingkan setelah di.
Terapkan, kemudian kita evaluasi.
Itu dari aspek.
Perbaikan kualitas udara.
Kemudian begitu juga untuk traffic.
Akan tetap lakukan bagaimana.
Kinerja trafficnya itu kita.
Nilai nantinya. Yang menarik.
Dua akan dilakukan kanalisasi.
Ini terkait soal apa ini, Pak?
Karena kalau pembatasan.
Kan sulit ya, sulit sepertinya.
Pembatasan. Akhirnya kanalisasi.
Akhirnya dikelompokkan atau dibagi?
Begini, jadi selama.
Tadi saya sebutkan kecepatan rata-rata.
Kendaraan meningkat. Nah.
Jika sepeda motor ini kita tidak arahkan.
Mereka tertib dalam.
Berkendaraan di jalan.
Ganjil genapnya kan sudah semakin.
Tidak disiplin. Ini menyebabkan.
Keselamatan, keamanan mereka.
Nah, oleh sebab itu karena.
Kecepatannya meningkat, kemudian.
Kita melihat bahwa cara.
Ya, membahayakan dan ini akan.
Sangat berpengaruh terhadap kecelakaan.
Lalu lintas nantinya. Dan oleh sebab
Itu kami akan lakukan kanalisasi.
Jadi mereka akan kita arahkan.
Harus wajib menggunakan.
Lajur paling kiri.
Sehingga aspek keselamatan. Ada pembatas atau
Tidak, karena kalau misalnya tidak ada pembatas juga saya.
Itu tidak akan efektif. Kanalisasi.
Tidak harus dengan pembatas.
Tetapi kita akan lakukan.
Dengan pola marka. Dia akan ada.
Marka menerus yang sifatnya tidak.
Putus. Kemudian satu hal yang
Ingin saya sampaikan bahwa kenapa.
Kemudian kanalisasi ini muncul.
Metro Jaya sudah meluncing.
Law enforcement. Jadi sudah ada.
Yang bisa mendeteksi.
Terkait dengan pelanggaran yang ada. Apakah itu
Semua titik kan? Saat ini memang baru dua.
Di 12 titik, tetapi tahun ini akan.
Ditambah menjadi tambahan 81 titik.
Masif untuk menjadi.
Alat pengawasan di jalan.
Nah, dengan pola itu kita berharap.
Bahwa masyarakat akan terbiasa.
Kita akan merubah budaya bertransportasi.
Masyarakat yang mengemudikan.
Kendaraan akan disiplin di jalurnya.
Kemudian kita berharap dengan
Udara kita juga meningkat karena semuanya.
Otomatis dalam mengemudikan kendaraan akan.
Ada eco drivingnya.
Tidak lagi serobot kiri kanan.
Tetapi mengemudikan kendaraannya dengan baik.
Jadi itu upaya juga yang kita.
Tidak hanya dari sisi melakukan pembatasan.
Rekayasa lalu lintas tidak, tetapi kita juga.
Ada pesan Pak Gubernur.
Harus ada rekayasa sosial di dalam.
Penambahan untuk marka dan kanalisasi ini.
Rencananya di ruas mana saja ya Pak?
Kita akan lakukan.
Di seluruh koridor.
Ganjil genap. Di seluruh koridor.
Ganjil genap ya. Tapi kalau misalnya.
Anda optimis tidak sih sebenarnya yang soal marka ini?
Akan berjalan karena zebra cross saja.
Juga kemudian perempatan bisa sampai.
Ke tengah gitu? Jadi memang.
Merubah habit masyarakat kita.
Jadi tanpa harus.
Memaksa mereka dengan.
Bahwa perubahan itu mereka.
Seperti prinsip kami adalah.
Jadi secara perlahan.
Kita siapkan fasilitasnya.
Kemudian kita sampaikan sekarang.
Anda sudah diawasi. Jadi sekarang.
Masyarakat juga akan takut begitu.
Lihat, oh ada kamera, saya diawasi, dia akan tertib.
Ketahui ada polisi, mereka.
Begitu tertib di jalan.
Polisinya bergerak sedikit langsung tidak disiplin.
Kemudian sampai ada istilah.
Patung polisi ditaruh.
Tapi lama-lama setelah sadar bahwa.
Dilanggar juga. Nah, sekarang yang terjadi.
Dengan teknologi 4.
Ini dimasifkan. Oke, nah itu bisa.
Berapa lama kalau misalnya
Menurut teman-teman MTI itu bisa.
Mengubah paradigma, mengubah.
Budaya soal ini.
Jadi gini, memang apa kalau dari kami.
Pertama yang tadi Mbak sampaikan.
Bahwa memang ERP yang paling bagus. Tapi kan.
Kita tahu ada kendala-kendala ke depannya.
Jadi yang perlu.
Pemprov lakukan sekarang adalah.
Berikan kepastian kapan.
ERP dilaksanakan. Karena takutnya
Kalau ini solusi jangka pendek ini.
Yang harus disolusi jangka pendek.
Kalau masyarakat nggak tahu, wow, dia dipikir.
Ada ekspektasi ini akan.
Berjalan terus sampai 10 tahun, dia akan.
Beli mobil kedua atau akan.
Oh, alternatif itu bisa ya?
Itu terjadi. Jadi.
Kita tahu ini.
Memang solusi yang bisa dilakukan.
Dalam jangka pendek. Tapi kalau
Jangka pendeknya itu berapa tahun, Mas Arya, kalau menurut Anda?
Misalnya kira-kira balik modal.
Beli mobil apa.
Harus lebih pendek dari itu. Maksud saya.
Kalau misalnya 10 tahun mungkin.
Beli kendaraan kira-kira 7 sampai 10 tahun.
Dia kalau dia masih melihat, oh.
7 sampai 10 tahun lagi kayaknya.
Kebijakan ini akan terus ya saya.
Mungkin ada untungnya kalau saya beli mobil.
Kedua, mungkin itu ya kalau yang bagi mereka yang.
Mampu atau nyicil lah.
Jadi itu pertama. Lalu.
Apa tadi mau disuplemen.
Dengan kebijakan parkir saya kira.
Sangat dukung ya apa pembatasan parkir.
Dukung. Karena itu justru.
Instrumen itu adalah kan ada.
Pendapatan yang sebenarnya itu bisa.
Angkutan umum juga. Sedangkan.
Kalau ganjil genap itu sebenarnya nggak ada.
Ke Pemprov DKI misalnya seperti itu.
Dan itu juga bukan apa tujuannya kan bukan.
Tilang itu bukan tujuannya bukan sumber pendapatan.
Sekarang melakukan itu, ya.
Sekarang ini ya itu tadi teknologi 4.0.
Itu udah ada kecerdasan.
Dan karena ganjil genap ini enforcement.
Ya sekarang pakai CCTV, CCTV-nya sudah.
Punya kecerdasan buatan. Jadi harusnya.
Sekarang udah ada teknologi, udah ada.
Bisa dia bisa membaca apa.
Genap, ya sudah, itulah.
Kalau misalnya mulai ke sana. Nanti pun.
Kalau ERP berdasarkan plat nomor.
Itu juga akan bisa itu salah satu.
Teknologi ERP yang digunakan saat ini ya.
Dengan pembacaan plat nomor tadi.
Jadi kalau misalnya kita mau kembangkan.
Teknologi. Dan saya kira anak bangsa.
Udah punya lah teknologi itu untuk.
Untuk teknologi untuk apa?
Plat nomor dan sekaligus punya apa.
Artificial intelligence-nya ya, kecerdasan.
Bosan itu untuk memproses data-data tersebut.
Ya, investasi ke sana.
Investasi maksud saya ya.
Kan udah jelas titik-titik di mana diperlukan.
Nanti kan ketika ada ERP juga.
Kita udah tahu, oh ini batasannya itu udah.
Udah tahu. Berarti kan titik-titik masuk sini di situlah.
Di mana lokasi CCTV itu.
Harus dipasang. Bagaimana dengan mereka yang
Menggunakan kendaraan roda 2 tadi seperti yang saya
Saya kira kendaraan roda dua.
Permasalahannya paripurna ya, jadi emang.
Jadi gini, betul bahwa
Ketergantungan terhadap kendaraan roda dua.
Itu tipikal di negara-negara Asia.
Berkembang ya, bukan cuma Indonesia.
Saat ini yang bisa dilakukan sebelum ada.
Metode penegakan yang.
Yang lebih canggih ya penegakan fisik.
Seperti tadi yang dilakukan tadi. Apa boleh
Buat itulah yang kita punya sekarang. Saya kira.
Sih suatu saat nanti kita harus berpikir ya.
Dari atasnya ya. Jadi.
Dari upstreamnya itu ya, dari.
Bagaimana, apakah kita harus
Memproduksi terus tanpa batas.
Kendaraan roda 2 atau mungkin.
Besarnya kapasitas cc.
Itu boleh apa.
Nggak ada apa namanya batas minimumnya.
Jadi jangan itu kan mereka.
Bisa melakukan manuver-manuver itu kan karena.
Dimensinya kecil. Sedangkan.
Kalau dimensinya kita bikin suatu.
Batas minimum gitu ya. Ya dia.
Terlalu besar untuk melakukan manuver-manuver.
Berbahaya tadi untuk keselamatan. Saya kira.
Di situ. Oke. Tapi itu
Jangka panjang. Tapi sekarang gini, dan
Itu kan bukan, itu kan.
Itu kan butuh kebijakan.
Di pemerintah pusat juga ya kebijakan.
Industri juga. Apa yang bisa dilakukan?
Oleh Pemprov saya kira sudah dilakukan.
Kewenangannya ya itu tadi.
Terbatas itu, kerawanannya terbatas.
Itu pun penegakan fisik juga dilakukan.
Oleh Polda Metro Jaya, bukan bagian dari Pemprov.
Dan apa yang.
Yang berikutnya bisa dilakukan.
Itu tadi. Dan itu saya kira apa.
Pemprov sudah lakukan yang benar. Jadi saya kira.
Berikutnya yang next yang bisa dilakukan.
Itu adalah itu tadi, parkir tadi.
Parkir. Itu saya kira udah.
Jangka panjangnya ERP lah ya.
dan itu saya kira kalau betul jangka panjangnya jangan terlalu panjang
Dan diberi kepastian aja.
Diberi kepastian supaya.
Bagi mereka yang.
Mau berpikir ke arah.
Membeli mobil kedua itu menahan niatnya. Bisa.
Bisa menghitung lagi. IRP sebenarnya sejauh
Mana sih Pak Syafrin saat ini?
Untuk ERP memang.
Kami sudah melakukan review.
Terhadap dokumennya dan.
Kita akan lakukan.
Nah, kita harapkan tahun depan.
Perbaikan implementasi IRT kita sudah.
Lakukan dan Paling bisa.
kita harapkan di dua ribu dua puluh
Sudah bisa operasional. Oke.
Baik, Pak Syafrin, terima kasih banyak.
Sudah berbincang malam hari ini di.
CNN Indonesia Prime News. Mas Arya, terima kasih.
Banyak juga sudah hadir malam hari ini.
Kami segera kembali di CNN.
Indonesia Prime News, tetap bersama kami.